Peserta aksi damai pengemudi online mulai berdatangan di lapangan Irti Monas.
Para pengemudi taksi online ini akan melakukan pawai untuk menuntut dibatalkannya.
Pemberlakuan Permenhub nomor 108 tahun 2017 tentang penyelenggaraan angkutan orang.
Dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Petugas gabungan yang terdiri dari personel kepolisian dan TNI Angkatan Darat.
Terlihat melakukan persiapan untuk mengamankan aksi damai ini.
Diperkirakan aksi akan berlangsung hingga pukul 4 sore nanti.
Jumlah kekuatan personil seluruhnya gabungan daripada Polda Metro Jaya,
Kodam Lima Jaya, kemudian Pemda DKI yang saya sebutkan tadi seperti Dinas Perhubungan.
Satpol PP DKI dan Dinas Pemadam Kebakaran itu ada 25 kompi, ribuan yang kita turunkan semua.
Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya aksi demo taksi online ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani.
Di depan Istana Presiden Jakarta.
Dan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Kita ke Irin terlebih dahulu.
Irin, sejauh ini bagaimana jalannya aksi demo yang dilakukan oleh sejumlah pengemudi taksi online pada hari ini?
Ya Al, hingga saat ini pengemudi taksi online masih berada di lapangan Irti.
Dan menurut informasi yang saya terima, sudah ada 700 orang yang telah berkumpul, namun mereka belum melakukan long march. Saat
Ini saya memang berada di depan lapangan.
Di depan istana, yang di depannya, di lapangan Monas lebih tepatnya.
Itu adalah pusat kendali komando atau pusat pengamanan, posko pengamanan dari aksi damai pengemudi taksi online ini.
Karena mereka akan berakhir di depan lapangan Monas ini.
Nah, mereka akan melakukan long march itu melalui dari IRTI kemudian menuju ke Kemenhub, Kementerian Perhubungan.
Kemudian berjalan menuju ke Mahkamah Konstitusi.
Lalu mengitari patung kuda, kemudian berhenti sebentar di depan istana.
Untuk melakukan orasi sebentar agar pemerintah Jokowi itu mendesak Kementerian Perhubungan.
Mencabut Permenhub nomor 108 tahun 2017 yang dinilai merugikan para pengemudi taksi online ini.
Kemudian mereka akan berhenti dan akan mengakhiri unjuk rasa hingga pukul batasnya adalah pukul 6 sore nanti di lapangan Monas ini.
Skenario-skenario pengamanan termasuk adalah akan berlakunya kontraflow jika kemudian keadaan.
Keadaan atau situasi menuntut kemacetan yang panjang akan dilakukan beberapa skenario.
Salah satunya adalah kontraflow atau buka tutup jalur yang akan diberlakukan oleh pihak pengamanan.
Yang terdiri dari Dinas Perhubungan, Kepolisian, dan juga di-backup oleh TNI Angkatan Darat.
Sebenarnya poin-poin apa saja yang paling atau menjadi yang digarisbawahi oleh sejumlah peserta aksi ini?
Terkait dengan Permen Hub nomor 108 tahun 2017 ini.
Poin-poin penting apa saja yang menurut mereka dianggap sangat merugikan?

Empat poin yang dinilai merugikan dari Permenhut nomor 108 tahun 2017 ini.
Antara lain adalah uji coba KIR.
Karena uji coba kir ini mereka harus menanggung biayanya sendiri, bukan dari mitra tempat mereka bekerja.
Kemudian penempelan stiker sebagai penanda mereka adalah taksi online.
Hal ini mereka anggap akan sama dengan taksi konvensional lainnya.
Kemudian yang ketiga adalah SIM khusus sebagai penanda mereka.
Sebagai identitas mereka sebagai pengemudi taksi online.
Dan yang keempat adalah pembatasan kuota di tiap wilayah di mana pengemudi taksi online itu akan dibatasi.
Yang dikhawatirkan adalah pembatasan kuota tersebut.
Karena rata-rata para pengemudi taksi online ini menggantungkan hidupnya 100%
Bukan lagi sebagai mata pencarian sampingan, tapi sudah menjadi mata pencarian utama.
Mereka khawatir jika ada pembatasan mereka akan dirumahkan atau tidak memiliki kesempatan kerja lagi.
Sedangkan menurut mereka lapangan pekerjaan ini sudah semakin

Dan juga status SIM khusus pengemudi taksi online ini mereka rasa tidak perlu.
Karena mobil yang mereka miliki adalah mobil pribadi, bukan milik mitra atau bukan milik rental.
Tidak seperti taksi konvensional lainnya.
Dan ini dianggap sangat merugikan.
Tapi yang jadi catatan ya Al, ada dua kelompok massa sebenarnya yang bertentangan mengenai peraturan Kementerian Perhubungan nomor 108 tahun 2017 ini.
Yang akan melakukan unjuk rasa ini aliansi dari Aliansi Nasional.
Pengemudi online Indonesia.
Mereka menolak adanya Permenhub nomor 108 ini.
Sedangkan yang mendukung adalah dari Aliansi Drivers Online.
Menurut Aliansi Drivers Online ini, Permenhub ini akan melindungi status mereka dan hak-hak mereka sebagai pengemudi taksi online maksud saya, Al.
Baik, terima kasih Irin. Kita bergeser ke Surabaya terlebih dahulu.
Sudah ada Wida Subianto di sana.
Wida, sejauh ini bagaimana aksi yang dilakukan di Surabaya?
Apakah sudah berlangsung atau masih dalam proses akan berlangsungnya demo ini, Wida?
Ya, selamat siang Alfian.
Jadi memang semenjak Kementerian Perhubungan sebagai regulator resmi ini mengeluarkan Permenhub tahun 108 tahun 2000.
ditambah kalau untuk di jawa timur sendiri ini ditambahkan dengan perhub no satu ratus delapan puluh delapan tahun dua ribu tujuh belas
188 tahun 2017.
Yang mengatur tentang pengadaan angkutan orang.
Kendaraan bermotor umum di luar trayek ini memang menuai banyak aksi, terutama dari driver online.
Salah satunya seperti saat ini, tepat saya di Jalan Ahmad Yani, tepat di depan kantor Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur.
Ini sudah ada ratusan driver online melakukan aksi menyampaikan aspirasinya.
Poin-poin utama yang disampaikan ini adalah ini yang menarik, Alfian.
Mereka tidak menolak Permenhub 108
Namun lebih untuk mengkaji ulang.
Jadi mereka akan melakukan aksi ini terus sampai aspirasinya ini didengarkan.
Di mana untuk saat ini perwakilan dari forum driver online menggugat ini sudah diterima oleh Dinas Perhubungan.
Kemudian juga dari beberapa Kominfo ini melakukan diskusi atau mediasi di dalam kantor Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur di Jalan Ahmad Yani ini.
Nah, untuk lebih jelasnya kita bisa bertanya langsung ke salah satu koordinator dari Forum.
Driver online menggugat.
Mas Yogi Rahmawan.
Mas, ini yang menarik adalah Forum Driver Online Menggugat ini menyatakan tidak menolak Permenhub 108 2017.
Namun lebih menuntut untuk dikaji ulang.
Jadi awal aksi kita untuk hari ini karena adanya isu yang berkembang di masyarakat driver online sendiri.
Bahwa ada penindakan hukum yang akan dilakukan oleh dinas-dinas terkait kepada driver online.
Itu yang kita nggak setuju.
Misalnya takutnya ditindak seperti apa, Mas?
Penindakan hukum yang mereka lakukan ya mereka beralasan menyesuaikan dengan permen.
Mereka amanah permen.
Kalau takut ditindak, sebenarnya poin-poin apa Mas yang ditakutkan atau?
kita tolak karena mereka sendiri tidak melakukan permen

Kita tolak karena mereka sendiri tidak melakukan proses-proses yang benar di Permen 108 itu.
Ya kan, proses KIR, proses SIM A umum, proses apalagi itu.
Kuota stiker segala macam itu memberatkan kita.
Mereka tidak memperlakukan KIR dengan benar yang sesuai permen.
Mereka ada beberapa driver online yang masih digedrik di Jawa Timur.
Jadi dikasih rangkanya dirusak.
Jadi merugikan kita dong.
jadi merugikan kita dong
Biaya KIR 520 sekarang yang berkembang.
Itu kita pertanyakan, biaya kir sudah membengkak.
Terus prosesnya di lapangan juga masih belum sesuai dengan permen.
Masa kita yang dituntut terus?
Masa kita yang diterjang terus dengan peraturan ini?
Poin kedua tadi juga yang dirasa memberatkan adalah koperasi.
Itu bagaimana Mas? Menurut Mas ini selama ini implementasinya di lapangan?

kooperasi sesuai amanah permen kita memang diwajibkan mengikuti
Kita memang diwajibkan mengikuti badan hukum.

Koperasi ini dengan seenaknya bekerja sama dengan aplikasi yang terjadi di Jawa Timur sih.
Kita nggak ngerti yang terjadi di

Yang terjadi di Jawa Timur, koperasi ini masih menarik kita iuran 35.000 per minggu.
Per minggu, buat apa?
Sedangkan kita masih belum diakui menjadi anggota koperasi secara otomatis ya, uang itu hilang.
Senyap. Habis itu KIR juga melewati koperasi.
Makanya kita tadi harusnya secara pribadi saya ingin ada dinas koperasi di sini.
Untuk melakukan pengawasan kepada koperasi, tapi berhubung karena waktu kita mepet kemarin dia.
Diskusi dengan Kanit, akhirnya yang diundang hanya Kominfo sama Dishub saja, sama Dishub Kota.
Dishub Jatim di Purwokerto. Ada poin juga yang tadi disampaikan tuh masalah harus ada SIM A itu.
Mas ya, itu bagaimana itu? SIM A umum kita menerima kalau itu benar prosesnya. Ya. Kita itu
Benar prosesnya, tapi apakah ini nggak bertabrakan dengan Undang-Undang Nomor 22 Lalu Lintas yang
Apakah ini yang perlu dikaji ulang? Kita menerima kalau itu benar. Tapi kita akan tolak kalau itu.
Nggak benar, ya kan? Plat kuning atau apalah itu yang terjadi kan. Itu proses itu yang
Nggak disosialisasikan ke kita, yang nggak diberikan kemudahan untuk kita.

Berikan kemudahan kita untuk proses waktu orang segini banyak. Orang.
Segini banyak peraturan diterjang 1 Februari, kapan kita siap? Sedangkan proses-prosesnya pun
Ya nggak sesuai semua gitu loh. Terus juga ini selain Permen 108 2017, ini juga tuntutannya adalah
Mengkaji ulang dari Pergub 188 2017. Itu adalah salah satunya adalah pemasangan stiker di taksi.
Online ya. Itu kalau menurut Mas ini gimana ini nanti di lapangan justru rawan atau bagaimana, Mas? Ya.
Itu sangat rawan ya, itu sudah terjadi walaupun nggak ada stiker pun kita masih bertabrakan dengan.
Konvensional. Kita masih terjadi gesekan di lapangan, apalagi di bandara. Ya kan kondisinya.
Seperti itu. Apakah dengan stiker kita dibebaskan untuk akses zona merah itu? Kalau dengan
Stiker itu kita bebas dengan akses zona merah itu. Ya kenapa enggak aku pakai gitu loh. Ya kan?
Ini tuntutannya akan disuarakan sampai kapan ini, Mas? Kita kalau ini nggak ketemu poinnya, ya kita tetap tolak.
Permenhub ini. Ya, Ujungnya tetap tolak ya, bukan dikaji ulang lagi ya. Tolak, kita tolak, kita tolak sampai.
Bener, bener ya, kita bukan nggak mau diatur, kita warga negara mau diatur. Kita mau diatur. Kalau
Permenhub ini benar, ya ngapain kita tolak? Tapi kalau prosesnya ini salah, ya kita tolak, gitu loh.
Sejauh ini aksinya selain aspirasi seperti ini juga ada yang offbeat ya Mas ya, artinya tidak narik bareng-bareng berjamaah ini Mas. Apakah akan terus seperti itu juga?
Ini tuntutannya untuk diri kita sendiri sebagai driver online ya, istilahnya kewajiban kita lah.
Supaya kita di jalan juga enak. Kita di jalan supaya nggak diributin lagi masalah tetek bengek di jalanan.
Atau penegakan hukum dan lain sebagainya. Kita ingin nyaman saja kita kerja. Tapi kalau
Gini terus ya kita lawan, kita tetap akan melawan. Terima kasih Mas Yogi Rahmawan selaku koordinator aksi.
Dari Forum Driver Online Menggugat. Jadi memang untuk aksi ini kurang lebih kalau menurut pengamatan saya.
Meskipun izin yang diberikan oleh forum ini berkisar yang mengikuti aksi adalah sekitar 1.400-an driver online.
Namun dari pantauan ini masih ratusan, namun begitu mereka menyatakan akan terus menyampaikan aspirasi ini.
Sampai tuntutannya ini akan didengarkan setidaknya kalau di level Jawa Timur ini dari Dinas Perhubungan.
Kemudian juga dari pemerintah Provinsi Jawa Timur yang juga mengeluarkan Pergub 188 tahun 2017.
Dan memang untuk aksi ini terpantau di Jalan Ahmad Yani Surabaya tidak sampai menimbulkan kemacetan.
Namun begitu kalau kita melihat ada ratusan kendaraan yang diparkir di kanan dan kiri frontage road.
Ini juga yang mereka nyatakan akan terus dilakukan sampai nanti aksi mediasi yang sedang dilaksanakan.
di dinas perhubungan provinsi jawa timur ini

Sampai terdapat kesepakatan yang bisa menghasilkan win-win solution dari driver online dan juga pemerintah.
Baik, terima kasih Wida Subianto dari Surabaya, Jawa Timur, dan sebelumnya ada Irin Wardani dari Jakarta.
Dan kini kita melanjutkan ke informasi selanjutnya.
Serikat Pekerja Pengemudi Online atau SPPO menolak hampir semua poin dari aturan Menteri Perhubungan nomor 108 tahun 2017 tersebut.
Berikut ini 4 poin utama yang mendasari para pengemudi taksi online melakukan aksi di berbagai daerah.
Yang pertama adalah kewajiban untuk memakai SIM A umum.
Para pengemudi menyatakan bahwa kendaraan yang mereka gunakan adalah plat hitam dan bukan plat kuning layaknya kendaraan umum.
Selanjutnya, yang kedua adalah kewajiban uji kir berkala.
Kewajiban ini tentunya akan mempersulit para pengemudi taksi online.
Pasalnya, sopir harus mengeluarkan biaya lebih untuk melakukan beberapa tahapan dalam uji kendaraan bermotor berskala.
Selanjutnya, Serikat Pekerja Pengemudi Online juga.
Keberatan dengan adanya kuota di setiap wilayah.
Walaupun dalam peraturan Menteri Perhubungan.
Dikatakan bahwa hal ini dilakukan agar tidak mematikan transportasi konvensional.
Yang ada di masing-masing daerah.
Terakhir, pihak pengemudi taksi online juga menuntut.
Agar taksi online tidak dimasukkan dalam jenis angkutan dalam pasal 159.
Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.